Sekolah Menengah Pertama Negeri 5 Cianjur mengalami kerusakan parah setelah diguncang gempa bumi.
Atap sejumlah ruang kelas ambruk dan dinding jebol.
Sebanyak 26 ruang kelas mengalami rusak berat.
Seluruh benteng yang memagari sekolah juga ambruk.
Menurut salah seorang guru, gempa terjadi saat proses belajar mengajar sedang berlangsung.
Tiba-tiba, dinding dan atap sekolah ambruk hingga membuat seluruh guru dan siswa panik.
Kepala Sekolah SMPN 5 Cianjur Agus Nirwan mengatakan,
Para siswa akan diliburkan dan melaksanakan kegiatan belajar secara daring hingga waktu yang belum ditentukan.

Biasa jarang dipakai seperti ruang meeting, ruang lab komputer. Sementara kalau ruang belajar semuanya rusak, parah.
Kalau untuk tatap muka tidak mungkin dengan kondisi seperti ini.
Kami akan kembali seperti tatap muka, eh bukan tatap muka, online. Online ya.
Hingga Selasa siang, korban gempa Cianjur terus berdatangan ke Rumah Sakit Umum Daerah R. Samsudin, Kota Sukabumi.
Sejak Senin malam hingga Selasa siang.
Ada 46 pasien korban gempa Cianjur yang dirujuk ke RSUD R. Samsudin, Kota Sukabumi.
Seorang korban laki-laki berusia 85 tahun meninggal dunia saat mendapatkan perawatan.
Korban menderita patah tulang akibat tertimpa bangunan yang roboh.
Sementara itu, Wali Kota Sukabumi meninjau lokasi rumah sakit dan memastikan.
Kota Sukabumi siap untuk menampung pengobatan dan perawatan korban gempa Cianjur.
Sebagaimana amanat Pak Gubernur.
Malam langsung menghubungi, beliau meminta agar rumah sakit yang ada di wilayah Kota Sukabumi.
Khususnya Rumah Sakit Syamsudin ini dipersiapkan untuk menerima dan memberikan dukungan kepada pasien yang tidak tertangani di Cianjur.
Menurut Wali Kota Sukabumi, jika keadaan diperlukan,
Pihaknya akan meminta rumah sakit swasta di Sukabumi untuk menerima pasien korban gempa Cianjur.
Tim Liputan CNN Indonesia.